Penyidikan KPK, Brigjen Polisi Aris Budiman menghadiri rapat dengar pendapat Pansus Hak Angket KPK pada 29 Agustus lalu.
Aris datang sendiri ke ruang rapat pansus hak angket KPK meski dilarang oleh pemimpin KPK.
Ketika dimintai konfirmasi tentang kabar pertemuannya dengan anggota Komisi 3 DPR,
Aris Budiman, mantan Dirkrimsus Polda Metro Jaya menyatakan tidak mengenal anggota Komisi 3 dan tidak pernah bertemu secara pribadi.
Pansus Hak Angket KPK sempat menanyakan soal dugaan adanya jarak antar penyidik KPK.
Aris pun tidak bisa menutupinya dan mengakui ada semacam friksi antara penyidik independen dan penyidik yang berasal dari kepolisian.
Aris juga tidak bisa mengelak saat anggota Pansus Junimart Girsang menanyakan soal dugaan adanya oknum penyidik di KPK.
Yang memiliki peran besar mengatur jalannya organisasi KPK dan mempengaruhi keputusan direksi dalam penyelesaian kasus.

Di lembaga antirasuah tersebut.
Ia menolak saat anggota DPR meminta salinan email itu agar diserahkan.
Berkaitan dengan email ini memang saya sudah laporkan kepada penyidik Polri, Pak. Jadi saya kira itu jadi nanti alat bukti yang akan dipergunakan di dalam proses-proses hukum yang kita.
Laksanakan. Kalau boleh saya untuk sementara dan tentu digunakan di sana nanti untuk tidak mengganggu penyidikan yang dilakukan oleh Polri tentunya, saya mohon izin untuk sementara saya tidak serahkan dulu itu, Pak.
Sebelumnya akibat protes ini Novel mendapat surat peringatan.
Setelah disorot oleh pegiat anti korupsi, pemimpin KPK pun membatalkan surat peringatan untuk Novel.
Dan mengarahkan agar berfokus pada pekerjaan di KPK.
Tapi karena ini kelihatannya juga malah menjadi suatu masalah.
Sementara ini dibatalkan ya.
Nanti biarkan aja nanti PI bekerja seperti biasa ya.
Tapi kita konsentrasinya nanti full ke pekerjaan dulu.
Setelah Aris Budiman membeberkan informasi kalangan internal KPK.
Kini KPK justru sedang mengambil keputusan atas direktur penyidiknya dengan menggelar sidang Dewan Pertimbangan Pegawai.
Aris diduga menerabas kode etik.
Menghadiri undangan rapat dengar pendapat Pansus Hak Angket KPK di gedung DPR tanpa izin.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana sudah berada di KPK.
Selamat siang, Maria.
Maria, sejauh ini apakah sudah ada hasil rekomendasi Dewan Pertimbangan Pegawai terhadap Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman?
Enak duduk apa berdiri?
berdiri aja bang
Kurang enak, Bang.
Bang, diri aja.
Bang, ada sini, Bang.
Kedatangan saya ke KPK ini, saya sebagai warga negara.
Saya datang kemari dan saya sebagai pimpinan Pansus.
Beberapa hari yang lalu, Ketua KPK Agus Rahardjo menyatakan akan mengenakan pasal obstruction of justice.
Atau menghalangi proses penyidikan yang dilakukan oleh KPK terhadap pansus hak angket DPR RI untuk KPK.
Maka saya datang kemari, ya, saya ingin uji bahwa kerja kami selama ini tidak pernah melakukan, ya, mencampur-campuri.
Atau mengintervensi ataupun menghalang-halangi proses penyidikan perkara di KPK.
Sejak awal kami tegaskan seperti itu.
Maka saya datang kemari, ya, saya mau pertanggungjawabkan tuduhan itu.
Dan saya mau minta rompi KPK datang kemari.
Saya minta Saudara Agus turun kemari, bawa rompi, ya, bawa rompi KPK, agar kita gelar keadilan ini secara terbuka.
Tidak boleh lagi ada horor, menakut-nakuti, menggertak.
Fase itu sudah kita lalui, 19 tahun reformasi dan demokrasi.
Sekarang adalah fase keterbukaan dan fase pertanggungjawaban.
Saya minta supaya pimpinan KPK turun sekarang di bawah ini, karena saya nggak akan masuk.
Bawa rompi KPK kepada saya dan saya kenakan.
Kita gelar siapa yang benar.
Waktu itu kan Pak Agus sempat menyatakan obstruction of justice ketika nanti MK sudah memberikan ketok palu bahwa.
Pansus memang dinyatakan ilegal, tetapi kalau legal kan itu tidak berlaku.
Bukan.
Kewenangan Saudara Agus untuk menafsirkan konstitusi.
Pansus angket itu bekerja secara konstitusional berdasarkan undang-undang dasar ya, dan diatur dalam perundang-undangan.
Tidak boleh menafsirkan sembarangan, siapa pun dia.
Penegakan hukum itu dilakukan untuk menciptakan keadilan, bukan menciptakan kesemena-menaan.
Apalagi menciptakan horor, ini bukan negara horor.
Bang Masinton, ini datang atas keinginan sendiri atau sudah berkoordinasi semua dengan semua anggota pansus?
Saya datang inisiatif sendiri.
Saya sebagai pimpinan Pansus Hak Angket DPR RI.
Dan saya harus mempertanggungjawabkan semua aktivitas di Pansus ya terkait dengan tuduhan Saudara Agus.
Maka saya datang duluan.
Keadilan ini harus kita gelar secara terbuka.
Berkali-kali ini Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bukan komisi pemfitnah korupsi.
Berkali-kali mereka memfitnah.
Bahkan saya dituduh menekan saudari Miriam tanpa ada dasar.
Dan sampai sekarang mereka tidak berani memutar rekaman itu secara utuh.
Saya minta begitu.
Saya siapin koper.
Sekalian saya mau minta rompi.
Udah siap nginap kalau mau ditangkap. Isinya.
Isinya apa, Pak?
Ya pakaian lah.
Nih. Coba Bang. Boleh, Pak.
Tunjukin, Pak. Nah.
Bang, ada tulisan baju KPK lagi nggak, Bang, soal KPK, Bang? Enggak lah. Oh,
Bawa abang.
Kalau bawa saya minta, Bang.
Udah kayak mau jual pakaian kita ini.
Yuk, munduran dikit yuk.
Ya, mari.
Untung isinya bukan ular.
Kalau isinya ular gimana dong?
Berbisa dong, Bang, kalau ular.
Buka lagi, Bang.
buka lagi pak
Buka lagi, Bang.
Bang, ada yang melunak, Bang. Buka lagi, Bang. Buka lagi, Bang.
Yoi.
Semangatnya tetap Indonesia.
Kalau mau turun gimana, Bang? Apa?
Kalau nggak mau turun.
Kalau misalkan tidak mau turun.
Gimana, Bang? Ya, Pak.
Kita minta penegakan hukum ini ditegakkan untuk keadilan.
Untuk hukum itu sendiri.
Bukan untuk tujuan lain.
Nah, maka saya datang kemari itu.
Agar tidak lagi sembarangan digunakan institusi KPK yang kita cintai ini.
Digunakan untuk motif-motif lain.
Oleh orang-orang di dalam.
Pak Masinton, kemarin Pak Agung Gunanjar kan menyatakan bahwa KPK itu sebetulnya memberantas korupsi, tetapi juga berpolemik, menimbulkan polemik di masyarakat.
Ya.
menunggulah kolemik di masyarakat
Mas Intan di sini apakah juga tidak menimbulkan polemik kemudian di masyarakat nanti?
Saya datang kemari.
Karena kan dia tuduh.
Menghalangi perkara katanya.
Mana perkara yang kami halangin?
Fakta sampai hari ini sejak pansus bekerja tidak satu perkara pun kami campuri.
Jangan dia tuduh sembarangan.
Nah, dia harus membuktikan tuduhannya.
Karena itu memiliki konsekuensi hukum.
Saya datang kemari, saya tantang.
Jangan cuma diancam.
Kita kalau urat takut kita udah hilang kalau diancam-ancam begini.
Dari mulai zaman Orde Baru udah ngelawan kita.
Hal-hal begini yang kami lawan dari dulu.
Kesemena-menaan seperti ini yang saya lawan dari dulu.
Dan saya tidak ingin apa yang sudah kami perjuangkan.
Terus kemudian dalam 19 tahun ini diperlakukan secara semena-mena.
Dan kemudian cara-cara lama yang sudah kita tinggalkan.
Diterapkan kembali dengan cara-cara menakut-nakuti, mengintimidasi orang-orang yang tidak bersalah dalam hal ini.
Tapi orang yang di dalam udah tahu belum, Pak, bahwa ke sini terus?
Saya nggak ada urusan sama yang di dalam.
Tidak ada urusan saya mau di dalam.
Konsisten aja dengan tuduhan.
Kalau saya dituduh, ya saya yang datang.
Mau nungguin sampai kapan ini, Bang? Mau nunggu?
Mau nunggu sampai kapan?
Tunggu aja dia datang.
Tunggu aja turun sebentar lah.
Kalau dari Pansus kemarin hasil kedatangan.
Datang aja dia turun, dia datang bawa rompi.
Kasih ke saya pakai.
Dia lah.
Mobil tahanan atau apa.
Memilih ditahan di mana nih? Apa?
Terserah dia mau ditahan dia di mana.
Nggak boleh sembarang menuduh.
Kalau begini caranya penegakan hukum kita, asal tuduh, rusak republik ini, Pak.
Bang, izin jalan lagi dong, Bang, sambil bawa koper, Bang. Iya, Bang, Biar dari awal, Bang, gambarnya, Bang, dari awal, Bang. Iya, Bang. Oh, sebenarnya.
Bang.
ngerokok bareng bang
Baru saja kita saksikan bersama konferensi pers yang disampaikan oleh Masinton Pasaribu.
Anggota dari Pansus KPK yang mencoba untuk mengklarifikasi dan juga membuktikan terkait dengan tuduhan.
Yang disampaikan oleh KPK terhadap dirinya.
bahkan dirinya juga tadi menantang pimpinan kpk untuk segera menangkap penduduk pimpinan
Untuk segera menangkap jika memang Masinton ini merasa salah dan sebagainya.